Saat ini sudah ada produser lapangan CNN Indonesia, Irin Wardani.
Hai, selamat malam Irin Wardani.
Bagaimana keadaan Anda di Karawang pada saat ini, Irin? Silakan.
Ya, selamat malam Sheryl, bisa dilihat di belakang saya.
Kawasan ruas jalan Tanjung Pura ini mulai ramai sekali.
Kendaraan bermotor yang rata-rata didominasi oleh kendaraan roda 2.
Itu sudah mulai memasuki ruas jalan Tanjung Pura ini.
Sejak pukul 4 sore tadi hingga sekarang sudah tercatat 14.000 kendaraan bermotor.
Baik itu kendaraan roda 2 ataupun roda 4 memasuki melewati Jalan Tanjung Pura ini.
Saya akan tunjukkan ke Anda bagaimana ramainya ke kawasan Tanjung Pura ini.
Rata-rata para pemudik dinominasi dari kawasan Jakarta dan juga dari daerah Jawa Tengah.
Memasuki daerah Karawang, Jawa Barat ini melalui Jalan Tanjung Pura.
Udah 14.000.
Kendaraan bermotor melintasi kawasan ini, Sheryl.
Diperkirakan dibandingkan tahun lalu hingga hari H Lebaran.
Ada 3,4 juta kendaraan bermotor yang melintasi daerah ini.
Melintasi Tanjung Pura ini maksud saya.
Namun sekarang diprediksi, pemerintah memprediksi.
Akan ada lebih dari 4,6 juta kendaraan bermotor yang akan melintasi kawasan Tanjung Pura ini.
Sebagai catatan, untuk saat ini pemerintah sudah mulai menghimbau kepada para pemudik untuk
Melakukan perjalanannya karena besok diprediksi merupakan puncak kepadatan lalu lintas.
Apalagi di kawasan yang sering dilalui oleh kendaraan roda 2 ini.
Yang harus diperhatikan oleh para pemudik, terutama pengendara sepeda motor, adalah
Keadaan cuaca di daerah Karawang, Jawa Barat ini berganti-ganti seperti tadi.
Sempat hujan, kemudian panas lagi.
Jadi untuk para pemudik yang menggunakan kendaraan roda 2 harus benar-benar siap.
Baik dari pakaiannya.
Pakaian ganti, terutama yang bawa anak-anak kecil.
Karena tadi saya melihat ada beberapa anak kecil yang dibonceng oleh orang tuanya.
Dengan pakaian yang sangat minim, tidak dibekali dengan jaket.
Sebagai orang tua Anda harus memperhatikan kesehatan dan kenyamanan putra-putri Anda saat dibonceng.
Juga untuk tahun ini sudah agak berkurang masyarakat membawa beban berat di jok sepeda motor mereka.
Karena memang pemerintah sudah menghimbau untuk tidak membawa barang bawaan berat.
Seperti yang kita tahu bahwa barang bawaan berat itu juga membebani bagi para pemudik.

Bukan dengan jalanannya mereka, bukan jalan-jalan yang akan mereka laluin, Sheryl.
Ada beberapa rest area yang dibuka oleh pemerintah.
Oleh pihak kepolisian maksud saya, termasuk di polsek-polsek terdekat.
Jadi buat Anda para pemudik terutama yang menggunakan kendaraan bermotor,
Harap memperhatikan rest area dan juga jangan khawatir.
Ada di beberapa titik rest area.
ada di beberapa titik rest area
Pompa bensin.
Juga warung-warung makan.
Sehingga Anda kalau lelah silahkan beristirahat di rest area terdekat.
Baik, terima kasih banyak Irin Wardani atas laporan Anda langsung dari Karawang.